Pasti cepet sehat.
Udah perhatian sama Catherine.
Saya juga makasih banget, Tante.
Mama juga terima kasih.
Karena cinta kalian itu istimewa sekali.
Yuk, makan lagi sedikit lagi.
Kamu ini nyimpulinnya gimana sih?
Kalau Andin bikin sabotase dengan remnya.
Menurut kamu gimana?
Nyelakain diri sendiri.
Kamu boleh aja marah sama Andin.
Tapi nggak juga asal nuduh.
Mohon tenang dulu, Pak.
Memang benar, Bu Elsa.
Sudah kami ketahui bahwa ada yang melakukan sabotase rem.
Tapi kami masih belum menemukan siapa pelakunya.
Kasus ini masih dalam penyelidikan.
Ya sudah kalau gitu, terima kasih banyak buat keterangannya.
Nanti akan kami kabarkan info selanjutnya.
Saat ini kami memiliki satu fakta.
Bisa jadi tuntutan Bu Andin tidak bisa dilanjutkan.
Emang mau pengen.
Ini tuh masakannya tante.
Tante yang masak semuanya.
Bukan masakan rumah sakit.
Katanya kalau masakan rumah sakit itu.
Gak ada rasa.
Bahagia rasanya.
Melihat dua wanita yang saya cintai.
Rukun dan saling mencintai seperti ini.
Ini namanya sop ikan sebenarnya.
Udah tante blender sama buburnya.
Katanya Mbak Cat itu kan harus makan yang
Jadi ya udah, Tante blend aja semuanya.
Biar gak susah makannya.
Kayaknya udah lama banget gak menikmati makanan enak.
Tante Mayang benar-benar berubah.
Dia baik banget sama aku.
Seperti ibuku sendiri.
Jadi kangen sama ibu.
jadi kangen sama ibu
jadi kangen sama ibu
jadi kangen sama ibu
jadi kangen sama ibu
jadi kangen sama ibu
Soalnya kata dokter itu.
Mbak Catherine kan harus makannya yang halus-halus.
Jadi sengaja nih tante.
Campurin semuanya ikan.
Ya, di blender semuanya.
Biar Mbak Catherine itu cepat sembuh.
Biar lebih kuat lagi dari sekarang.

Iya, mama masih suka ngomong terus.
Ya.
Semoga kamu tetap sabar ya.
buat dengerin cerita mama

Mama itu ya ngomong begini itu buat kebaikan kalian.
Nanti tuh ya kalau kalian udah menikah.
Pasti kalian itu akan kangen sama cerewetnya mama.

Ya kan, Mbak Cat?
Tante.
Gak mungkin kita gak ngajak tante.
Nanti mama tinggal sama kita aja, biar rame.
Oh, enggak usah.
Mama biar tinggal di rumah mama sendiri aja.
Biar kalian merasakan.
Ya, pernikahan itu dari awal, Ren.
Biar tahu juga bagaimana.
Itu berumah tangga.
Ya, biar kalian itu sama-sama jadi dewasa.
Gitu.
Catherine juga kan belum.
Jawab iya atau enggak.
Sebentar-bentar Mama pikirin deh.
Ini kan sebentar lagi waktunya asar.
Biasanya orang yang
Minta petunjuk nih di saat-saat.
Begini pasti akan.
Diberikan sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nah, coba Mbak Catherine.
Siapa tahu nanti Mbak Catherine bisa ada.
Jawabannya, dikasih jawabannya.
Iya ma, tapi jangan maksa Catherine.
Udah biarin aja.
Setelah semua yang terjadi.
Karena kecelakaan itu.
Dan dengan semua yang telah Mas Randy.
Dilakukan untuk aku.
Rasanya gak adil.
Kalau aku menolak Mas Randy.
Rasanya gak bisa menutup mata.
Atas segala kebaikannya.
Ya mandi beneran dong, lihat.
Kamu nih udah kuyup begini.
Adiknya tuh lihat.
Biar nggak masuk angin.
Yaudah, gini, kalian semua mandi nanti.
Saya titip ya, jangan lupa kasih Askara sama Rena.
Ini Andin kenapa belum pulang ya?
Coba saya telepon dulu deh.
Gimana? Kok belum pulang kamu?
Iya, sebentar, Ma.
Aku lagi mau ngobrol sama Ricky dulu.
Ya, yang kita kenal.
Kok perasaan mama jadi gak enak ya?
Kamu ngomong ada Ricky gitu?
Tadi dia tuh sempet ngikut.

Ternyata ada yang pengen diomongin sama aku.
Ya udah ya, semoga Ricky nggak cari masalah lagi sih.
I mean, tuh orang juga agak.
Mama juga nggak terlalu percaya sama dia sih.
Tenang aja, Ma.
Untuk permainan Elsa sama Ricky.
Itu hal kecil lah buat aku.
Aku sekarang mau ngikutin aja permainan mereka seperti apa.
Mama doain aja di sana.
Semoga semuanya baik baik aja ya.
Ya udah kalau gitu hati-hati ya.
Permainan yang tidak kunjung usai.
Pasti ada sesuatu hal yang penting yang ingin mereka bicarakan.
Ini pasti ada sangkut pautnya dengan masalah ini.
Gak mungkin lah kalau saya masuk.
Mereka pasti akan tahu.
Alhamdulillah, Tante Mayang ini benar-benar sudah berubah menjadi pribadi yang baik dan perhatian.
Sama aku. Wah, ini buburnya udah mau habis. Selera makannya Mbak Catherine bagus banget. Kalau Mbak
Catherine makannya kayak gini terus, pasti cepet.
Sehat. Amin. Amin. Amin. Makasih ya, Ma. Ya. Udah perhatian sama Catherine.
Iya. Saya juga makasih banget, Tante. Mama juga terima kasih karena cinta kalian itu istimewa sekali.
Yuk, lagi sedikit.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ah, Mbak Mici, Mas Angga. Aduh, senengnya yang lagi disuapin.
Ini loh Mas Angga, lihat tuh. Udah mau habis buburnya, Mbak Mici. Ini Catherine selera makannya.
Bagus banget, pinter. Nah, gitu dong, makan yang banyak biar cepet sembuh.
Aku bahagia banget, Kak. Karena Tante Mayang baik banget sama aku.
Saya nggak apa-apa. Kamu aja deh yang ceritain. Ah, oke, gini gini. Gimana ya, seneng banget sih. Jadi Aket sebentar lagi.
Kamu bakal punya ponakan, kakak Michi hamil.
Terima kasih ya Allah.
Setelah penantian panjang ini.
Akhirnya mereka berhasil juga.
Selamat ya, bro.
Selamat ya, Mbak Mici.
Selamat ya, Kak Michi.
Wah, kakak tahu nih.
Ngasih tanda kedip.
Tapi itu sebenarnya masih hasil test pack aja sih.
Aku belum cek langsung ke dokter kandungan.
Insya Allah semuanya baik-baik aja.
Terus juga lancar sampai nanti melahirkan.
Tetap aja aku ikut bahagia, Kak.
Ya, anak yang selamat dari kecelakaan itu.
Kita akan tetap mengadopsi Naila kok, Ren.
Anak yang kecelakaan itu. Anak yang mana?
Kok ada yang aku belum tahu ya?